Prabowo yang ditemani Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani.
Kepala BIN Budi Gunawan dan putranya Didit Hedi Prasetyo.
Datang ke kediaman Megawati sekitar pukul 2.30 waktu Indonesia Barat.
Pertemuan yang berlangsung sekitar 1,5 jam ini disebut Ahmad Muzanir
Lebih banyak bercerita santai, menjalin silaturahmi antar pribadi.
Dalam momen ini hadir pula Ketua DPR RI Puan Maharani.
Yang kerap digadang-gadang menjadi pasangan Prabowo di kontestasi Capres-Cawapres 2024.
Namun, Muzani menolak berkomentar karena menurutnya masih terlalu dini bicara 2024.
Pembicaraan santai, tidak berbicara politik sama sekali.
Tidak bicara tentang hal-hal yang serius.
Tapi pembicaraan santai tentang makanan.
Terus cerita-cerita ringan tentang sejarah.
Termasuk cerita-cerita tentang kesehatan.
Tentang bagaimana membuat imun kita tambah kuat.
Saya tidak mau memprediksi terlalu jauh karena ini hari Lebaran.
Dan tadi betul-betul suasana-suasana Lebaran yang sangat cair.
Sangat baik dan suasana sangat sangat kekeluargaan sekali.
Pada kesempatan yang sama,
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengakui kedatangan Prabowo.
Turut menjadi simbol persahabatan kedua pimpinan partai ini.
Namun senada dengan Muzani,
Hasto menampik adanya pembicaraan serius soal pasang memasang Capres-Cawapres 2024.
Menurutnya, PDIP masih mengikuti tenggat waktu pendaftaran capres dan cawapres dari KPU.
Yakni September mendatang.
Tahapan-tahapannya kan ada ya.
Calon presiden dan wapres itu menurut.
KPU kan didaftarkan pada bulan September.
Jadi masih ada tahapan-tahapan yang harus dijalani saat ini dalam persiapan pemilu.
Ya, partai mempersiapkan ya seluruh tahapan-tahapan strategis.
Termasuk persiapan untuk proses bagaimana verifikasi partai politik.
Meskipun berdasarkan undang-undang tidak ada verifikasi faktual.
Tetapi PDI Perjuangan menyiapkan keseluruhan administrasi tersebut.
Dan terkait dengan capres dan cawapres.
Partai melalui kongres kan telah menetapkan.
Ibu Megawati Soekarno Putri lah nanti yang akan menetapkan siapa pasangan calon tersebut.
Tak hanya Prabowo, Hasto membenarkan ada rencana ketua umum parpol lainnya datang ke rumah Megawati.
Namun hingga Senin sore, ketua umum partai lain yang silaturahmi ke rumah Megawati.
Baru Prabowo Subianto.